Seorang ibu dan putrinya ditemukan tewas dengan luka di bagian tubuh dan leher.
Keduanya ditemukan tewas Minggu pagi di dalam rumahnya di Kecamatan Muara Telang, Banyuasin, Sumatera Selatan.
Kakak kandung korban adalah orang yang pertama kali menemukan jasad keduanya.
Ia curiga lantaran korban tak kunjung keluar dari rumah dan melihat pintu serta jendela samping rumah sudah rusak.
Kakak korban memanggil warga dan mendapati mereka sudah tewas.
Polisi masih mencari bukti dan mengumpulkan keterangan saksi untuk mengungkap kasus ini.
Untuk modus masih kita dalami ya, karena dalam penyelidikan anggota kita masih di lapangan.
Jasad sang ibu masih berada di kamar jenazah rumah sakit.
Bayangkara Palembang untuk diotopsi.
Adapun jasad sang anak sudah dimakamkan oleh keluarga tak jauh dari rumah korban.